Bagus sih, di dalamnya udah terus diinfokan ya.
Bupati Purwakarta Anne Ratna Mustika.
Melakukan sidak ke sejumlah tempat perbelanjaan.
Yang ada di sekitar kota Purwakarta.
Salah satunya di supermarket yang berlokasi di Jalan Taman Pahlawan.
Bupati Anne melakukan pengecekan mulai dari alat pelindung diri.
Yang digunakan pegawai toko.
Serta layanan protokol kesehatan seperti batas antrean.
Cuci tangan, pemeriksaan suhu tubuh bagi konsumen.
Hingga pos gugus tugas yang akan didirikan di setiap titik keramaian.
Menurut Anne, meski ada kekurangan yang harus diperbaiki.
Toko retail yang berada di jantung kota ini.
Akan menjadi pilot percontohan bagi toko retail lainnya.
Tim gugus tugas akan melakukan sidak ke setiap toko.
Dan jika sudah melaksanakan protokol kesehatan,
Maka akan diberikan sertifikat aman untuk dikunjungi.
Ini sudah bagus, ya sudah bagus, hanya ada sedikit kekurangan.
Tapi 90% bahwa supermarket ini sudah siap.
Untuk melaksanakan AKB dengan protokol kesehatan yang betul-betul ketat.
Nanti gugus tugas akan mengeluarkan sebuah sertifikat. Ya, sertifikat.
Akan dikeluarkan oleh gugus tugas Kabupaten Purwakarta.
Bagi pelaku usaha, baik yang supermarket maupun minimarket.
Yang sudah menerapkan protokol kesehatannya dengan baik.
Sementara menurut pihak retail,
Protokol kesehatan ini sudah sejak lama dilakukan sebagai layanan bagi konsumen.
Untuk persiapan kita seperti biasa.
Tidak ada persiapan karena setiap hari kita sudah selalu memastikan.
Bahwa Giant sebagai tempat retail di sini adalah.
Seluruh prosedur berkaitan dengan pencegahan COVID-19 ini.
Sudah kita lakukan step by step mulai dari belakang sampai dengan area toko.
Itu yang sudah kami lakukan sehingga pada saat adanya visit dari Ibu Bupati hari ini.
Tidak ada kendala di toko kami.
Karena saya dan tim selalu memastikan bahwa seluruh prosedur-prosedur.
Baik yang berasal dari pemerintah pusat, pemerintah daerah.
Ataupun yang berasal dari PT Hero Supermarket Tbk.
Adaptasi kebiasaan baru ini akan diberlakukan seiringan dengan Kabupaten Purwakarta.
Masuk ke dalam zona biru.
Tatanan kehidupan baru akan diterapkan secara bertahap.
Mulai dari tempat ibadah, pertokoan, hingga wisata.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.